Sejumlah warga yang ada di Pasar Sandang, Sumedang, Jawa Barat dibuat panik saat adanya seorang ibu hamil melahirkan di dalam toilet pasar.
Pihak Puskesmas Kota Kaler yang menerima laporan langsung bergegas menuju lokasi untuk memberikan pertolongan dan langsung melakukan persalinan.
Lantaran kondisi bayi sudah ada di luar kandungan.
Kondisi bayi dan sang ibu dalam keadaan sehat dan saat ini masih ditangani pihak puskesmas. Bayi sudah.
Ada di luar, sudah ada di luar, jadi kita membantu mengeluarkan ari-ari ya, ari-ari dibalut bayi dihangatkan langsung.
Ibu bayi itu mengaku saat itu tengah berbelanja ke pasar untuk membeli pakaian bayinya.
Ibu muda 22 tahun itu.
Kemudian berniat ke toilet pasar untuk buang air kecil.
Namun tak menduga perutnya terasa sakit.
Bayi dalam kandungan akhirnya keluar sebelum waktunya.
Bayi yang dilahirkan dari pasangan Firman Nursidik dan Intan Kartika Sri itu berjenis kelamin perempuan.
Dengan berat 2.300 gram dan panjang 49 cm.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.